Dengan tetap menerapkan protokol kesehatan,
Di alun-alun kota Kendari, Sulawesi Tenggara.
Mengisahkan awal mula pandemi COVID-19 melanda Indonesia pada 2020.
Mulai dari perjuangan para tenaga kesehatan.
Hingga perubahan perilaku dan sudut pandang publik terhadap virus corona.
Pameran foto yang digelar di ruang terbuka ini.
Mendapat sambutan hangat dari warga Kota Kendari.
Maupun Indonesia selama pandemi ini. Banyak hal-hal yang sedih maupun yang berbahagia atau yang lucu ya di selama pandemi ini berlangsung. Itulah yang menginspirasi kami untuk membuat kegiatan ini. Pameran foto ini digelar hingga Minggu 28 Februari 2000.
Hasil dari penjualan foto akan didonasikan kepada para pasien.
Para petugas di garda terdepan hingga penyintas COVID-19 di Sulawesi Tenggara.
Zainal Ishak, Kendari, Sulawesi Tenggara.